Sayur mayur merupakan makanan yang baik untuk kesehatan karena memiliki banyak kandungan gizi di dalamnya.
Namun, manfaat pada sayur tersebut bisa hilang jika proses pengolahannya tidak tepat.
Menggoreng sayuran kerap menjadi cara mengolah alternatif.
Kol goreng, terong goreng, dan bakwan goreng. Sayuran digoreng dalam rendaman minyak panas atau dikenal dengan cara deep fried.
Akibatnya sayuran menyerap banyak minyak yang mengandung lemak jahat.
Kandungan ini tentu berbahaya untuk kesehatan tubuh karena bisa meningkatkan risiko munculnya berbagai penyakit.
Di balik rasa enaknya itu karena menimbulkan banyak sekali dampak negatif.
Salah satunya selama proses penggorengan tersebut, sayur akan mengalami dua proses.
Yang pertama yaitu dehidrasi.
Dehidrasi ini adalah kandungan air yang di dalam sayur ini.
Di mana kandungan air ini memiliki banyak vitamin, kemudian serat juga, kemudian mineral.
Mudah menguap karena suhu yang tinggi karena proses penggorengan.
Kemudian karena kandungan air yang keluar.
Maka sayuran ini nantinya akan menyerap lemak dari
Minyak hasil penggorengan itu tadi kayak gitu.
Jadinya lemak yang masuk di dalam sayuran, lemak yang diabsorpsi itu tadi.
Apalagi menggunakan minyak goreng yang dipanaskan berulang.
Nantinya akan menjadi lemak trans, di mana lemak trans ini akan memicu beberapa penyakit degeneratif.
Seperti obesitas, kemudian penyakit jantung, kemudian juga hiperkolesterol atau hipertensi juga bisa kayak gitu.
Pada sayuran yang banyak mengandung vitamin A dan E.
Atau sayuran berwarna merah dan oranye.
Tidak mengurangi nilai vitamin atau mineralnya.
Namun, ada cara lain yang bisa meminimalisir supaya kandungan gizi dalam sayuran tersebut tetap terjaga.
Misalnya dengan cara diolah dengan merebus,
Menumis ataupun juga mengukus.
Bagi penyuka sayuran goreng, cara pengolahan ini memang bisa menambah cita rasa sayur.
Kalau untuk orang awam kayak kita kayaknya belum tahu sih apa pengaruhnya, efeknya kayak gitu, belum begitu paham.
Yang penting enak gitu, murah gitu kan ya.
Selain membatasi jumlahnya, Anda juga bisa mengimbangi kadar lemak atau kolesterol yang tinggi.
Setelah mengonsumsi sayur goreng dengan banyak minum air putih dan makan buah-buahan.
Selain itu, jangan menggoreng sayuran dengan minyak yang sudah dipakai berulang-ulang.
Kia Clarissa, Agaripa, Surabaya, Jawa Timur.